Sebetulnya ya, kalau nanti ada revisi, harapan kami karena ini ada aspirasi masyarakat.
Maka ini dirubah pasal ini. Merubahnya kira-kira seperti apa?
Merubahnya dirubah menjadi narkotika golongan 1 dapat dipergunakan untuk pelayanan kesehatan.
Ketentuan-ketentuan lebih lanjut tentang penggunaan narkotika golongan 1.
Untuk keperluan pelayanan kesehatan diatur dalam peraturan pemerintah.